Lalu bagaimana proses pencarian 17 warga negara Indonesia awak kapal Tiongkok yang tenggelam?
Bergabung Juda Nugraha, Direktur Pelindungan Warga Negara Indonesia Kementerian Luar Negeri RI.
Selamat malam, Pak Judah.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik Pak Juda, terkait dengan hilangnya awak kapal Tiongkok termasuk 17 warga negara Indonesia.
Sejauh ini update pencarian bagaimana, Pak Judah?
Ya, sejak kami menerima informasi dari Kedutaan RRT di Jakarta mengenai hilangnya kapal Lu Fiang Yuan Yu.
Kami telah melakukan koordinasi dengan Basarnas.
Kita ketahui bahwa lokasi hilangnya kapal berdasarkan beacon dari kapal tersebut berada di Samudera Hindia.
Dan berada dalam koordinasi otoritas SAR di Australia.
Oleh karena itu, Basarnas telah melaksanakan.
Komunikasi dengan pihak AMSA Australia terkait dengan operasi penyelamatan.
Hingga hari ketiga pada hari ini jumlah aset yang sudah dikerahkan berdasarkan informasi yang kita terima.
Terdapat 8 kapal laut dan juga 4 pesawat udara.
Sudah ditemukan kapal dalam keadaan terbalik.
Namun hingga saat ini belum ditemukan survivor dari para awak kapal.
Kita akan terus lakukan operasi pencarian.
Pihak Basarnas juga.
Sudah berkoordinasi dengan MRCC dari Sri Lanka dan juga tentunya dari pihak RRT.
Pak Judah, terkait dengan misi pencarian dan juga penyelamatan.
Tiongkok sudah meminta bantuan dari sejumlah negara.
Kita akan dan ingin meminta konfirmasi terkait hal tersebut.
Dan bagaimana keterlibatan dari negara-negara yang diminta bantuannya.
Terkait dengan operasi penyelamatan dan pencarian ini termasuk Indonesia?
Untuk operasi penyelamatan, sebagaimana tadi kami sampaikan,
Memang dikoordinasikan wilayah hilangnya kapal tersebut.
Dalam wilayah koordinasi otoritas SAR Australia.
Tentunya kita akan standby mengikuti hasil koordinasi dengan pihak Australia.
Lokasi kapal itu sendiri dari Pulau Nias berjarak 1.494 nautical mile.
Sedangkan dari Sri Lanka berjarak sekitar 700 nautical mile.
Tentu untuk kecepatan. Ya.
Yang digunakan saat ini adalah kapal-kapal yang sedang berlayar di sekitar lokasi.
Kapal Angkatan Laut Sri Lanka dan juga pesawat udara dari India juga sudah dikerahkan menuju ke sekitar lokasi.
Oke, artinya bantuan dari Indonesia sudah sampai saat ini artinya sudah di titik lokasi sekitar hilangnya kapal.
Atau bagaimana Pak Judah?
Ya, untuk saat ini kita belum mengerahkan aset-aset dari pihak Indonesia.
Sekali lagi kita mengikut kepada hasil koordinasi dari pihak AMSA Australia.
Kalau kita baca informasi yang beredar, titik lokasi hilangnya ini sangat jauh.
Tadi juga Pak Judas sudah sampaikan lebih detailnya.
Apakah ada kendala terkait dengan pencarian dan penyelamatan, Pak Judah, dari informasi yang diterima mungkin dari pihak pemerintah Tiongkok sendiri?
Ya, untuk kondisi cuaca saat ini dilaporkan ketinggian gelombang mencapai 2,5 meter dan juga kecepatan angin mencapai 25 knot.
Pada saat kejadian kapal memang sedang terjadi badai tropis Fabian di sekitar lokasi.
Oh, oke, baik. Memang ada kendala cuaca di sana dan apakah informasi ini tidak diterima dengan baik oleh kapal ketika akan berlabuh?
Layar atau bagaimana?
Ya, pada saat hilangnya kapal pada tanggal 16 Mei pukul 3 waktu setempat, ya, kita melalui Basarnas ya, melakukan penjejakan terhadap lokasi beacon.
Emergency beacon yang dimiliki oleh kapal tersebut.
Kendala-kendala yang ada di lapangan tentunya karena lokasinya memang jauh.
Berada di Samudra Hindia. Lokasi yang terdekat tentu adalah dari Sri Lanka.
Yang kita pahami Sri Lanka sudah mengerahkan kapal laut menuju ke lokasi termasuk penyelam di sana.
Untuk bisa memeriksa kapal yang sedang terbalik tersebut untuk melihat apakah ada awak yang terjebak di dalamnya.
Oke, apakah ini jalur normal atau artinya jalur yang memang biasa dilalui oleh kapal tersebut, Pak Judah?
Ya, kapal ini adalah kapal penangkap ikan yang memang beroperasi di sekitar Lautan Hindia dan juga sekitar Argentina.
Kita juga ingin mengkonfirmasi terkait dengan status 17 warga negara Indonesia yang bekerja sebagai ABK atau anak buah kapal di kapal ini adalah semua pekerja legal ya, Pak Juda?
Ya, berdasarkan informasi yang kita terima dari pihak RRT, jumlah awak kapal Lu Fiang Yu 028 ini berjumlah 39 orang.
Merupakan warga negara RRT, 17 warga negara Indonesia, dan 5 warga negara Filipina.
Kami telah menerima crew list dari 17 ABK kita dan kita sudah melakukan koordinasi dengan pihak agensi yang memberangkatkan, termasuk juga data-data detail pihak keluarga.
Kementerian Luar Negeri saat ini sedang menghubungi satu persatu pihak keluarga untuk menyampaikan update terkait dengan operasi SAR yang sudah ada.
KBRI Beijing juga sudah berkoordinasi dengan Kemlu RRT. Kemlu RRT dalam hal ini menyampaikan keprihatinan terhadap kejadian ini.
Sudah mengerahkan aset-aset kapal untuk operasi pencarian dan juga menjamin pemenuhan hak-hak ketenagakerjaan dari ABK kita.
Setidaknya itu informasi yang bisa kita dapat sampai dengan malam hari ini.
Mudah-mudahan kita akan segera mendapatkan kabar terbaru, kabar update terbaru yang terbaik, tentunya berita baik terkait dengan pencarian dan juga penyelamatan awak kapal.
Khususnya 17 warga negara Indonesia yang hilang.
Terima kasih Pak Judah Nugraha.
Doakan bersama, Mbak Tiffany, mudah-mudahan operasi SAR bisa segera menemukan para awak kapal.
Amin. Terima kasih. Selamat malam Pak Judha Nugraha. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.